Jumat siang, Partai Amanat Nasional atau PAN datang ke KPU RI Pusat untuk menyerahkan daftar nama bakal calon legislatif di pemilu mendatang.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan usai mendaftar ke gedung KPU.
Ia merinci mendaftarkan 580 calegnya untuk DPR RI, 2.372 bacalek untuk tingkat DPRD provinsi.
Serta sekitar 17.512 caleg untuk kabupaten kota.
Zulkifli Hasan mengaku banyak menggait kalangan artis untuk diajak sebagai bacaleg.
Seperti Pasha Ungu, presenter hiburan Uya Kuya, serta Lula Kamal.
Selain nama dari kalangan artis, Zulkifli Hasan juga mengaku menyetor sejumlah nama mantan birokrat.
Teknokrat Purnawirawan TNI dan Polri, serta pengusaha.
Banyak.
Ya nggak hafal, pokoknya banyak aja. Ya.
Pasha Ungu, ada Primus, ya, ada Desy Ratnasari yang sekarang kita ajak tapi daftar juga di PAN Jawa Barat.
Ketua Dewan Pimpinan Wilayah PAN itu perempuan, namanya Desi Ratnasari.